Gue bilangin malah ngeledek lu.
Pok, makan siangnya dong.
Yaudah dah, tungguin di situ.
Gue disuruh anterin bini gua.
Saya denger atuh, Jak.
Ya berarti gua gak bisa.
Lo kenapa kagak nungguin abang aja sih?
Tati gak mau abang ketemu emak sekarang.
Tati bosan ngeliat abang diomelin sama emak.
Bang, tadi emak dapat uang 2 juta dari Om Herman.
Masa ngasihnya cuma 2 juta doang ya?
Di mana atuh ah?
Tadi udah ke sini, bensinnya habis.
Saya tahu, Pak.
Tadi jatuh di sini.
Enggak lihat, Mas.
Pur. Bang Ijo.
Berisik banget.
Ih, iya nih, sampai
Kuping saya sakit tau gak sih?
Kunci, kamu tuh jatuh di mana tuh?
Belum ketemu juga, Tis.
Kamu bantuin saya nyari atuh, Pur.
Gue lagi bawa penumpang.
Masya Allah, Pur.
Tenang, ada ojak di pangkalan.
Ojak mah lagi nganter Potati ke pasar.
Ikhlasin aja, Det.
Sekali-kali ngalah sama kita berdua.
Buburnya masih ada, Bang Deddy?
Bungkus ya.
Nanti tolong antar ke sekretariat Karang Taruna ya.
Bayarnya sekalian nanti di sana.
Kunci motor lu belum ketemu juga.
Motor saya masih ada di pangkalan kan?
Tadi gue lewat sih masih ada.
Siapa yang jagain, Jak?
Jono udah datang belum?
Siapa juga yang mau ngambil sih?
Biar mogok juga masih bisa dikiloin.
Gue nganterin dulu ya.
Aduh.
Saki e. Kaka Tisna, Kaka Tisna.
Kejar apakah? Lagi ngejar.
Abang kenapa nggak langsung ke rumah emak aja sih, Bang?
Alhamdulillah, untung masih ada.
Tenang aja cuy, aku baru datang, es dawetku masih banyak.
Bukan kamu, John, tapi motor saya.
Saya males nyeritainnya, John. Capek.
Kalau capek mah enaknya es dawet cuy, biar seger lagi.
Ya udah, esnya dikit aja ya.
Ani mau beli nasi juga?
Iya, Neng Ineke tumben gak kerja.
Kebetulan lagi off.
Ya udah, main ke rumah aku yuk.
Makannya di rumah aku aja.
Cuy, kalau dicari ke sana kemari nggak ketemu, mending bikin lagi aja di tukang kunci.
Eh cuy, yang penting usaha dulu. Masalah hasil urusan Allah.
Neng Ineke masuk.
Tadi Ineke sama Ani ke sini.
Eh, gue bilangin malah ngeledek lu.
Pok, makan siangnya dong.
Pakai telur dong.
Jadi Mas Pur sama Amin sama-sama ngasih kamu coklat.
Terus pas Ineke bilang gak doyan coklat.
Yaudah, gak apa-apa.
Itu temen Ineke yang ngajakin ke puncak Sabtu besok.
Karena dapat tugas dadakan dari bosnya.
Padahal Ineke udah rental mobil ke Kang Amin.
Jadi gak enak deh.
Ih, yaudah telpon aja Aminnya.
Bilang aja sama dia, gak apa-apa kok.
iya neng ini des